Sampai akhirnya aku harus turun pinggir jalan.
Dia turun, terus dia bilang sama aku kalau.
Dia denger semuanya yang tadi aku omongin sama Kak Angga.
Masalah pembunuhan Roy, Bu Sarah.
Sampai seberapa yakinnya aku kalau Bu Sarah itu bukan pelaku.
Kalau ibu bukan pelakunya?
Ternyata ada rekaman pas aku di rumah hari itu.
Tapi saya pelakunya, Pak.
Yang sudah membunuh Roy.
Bagaimana dengan bukti rekaman ini, Bu?
Di situ, Bu Sarah bilang kalau Ibu Elsa tidak berada di rumah.
Bu Sarah yang berada di rumah saat kejadian.
Temannya Elsa itu.
Temennya Elsa memang datang ke rumah, Pak.
Tapi Elsa nggak mau menemui orang-orang.
Saya bilang kalau Elsa nggak ada di rumah.
Setelah dia pergi.
Saya langsung buru-buru ke rumah Nino.
Dan saya yang melakukan pembunuhan itu.
Ma, Ma tolong, udah.
Kebaikan kamu, demi kebaikan.
Demi kebaikan kita semua, tolong.
Please, Ma, tolong jujur, Ma. Please. Ma, tolong kerjasamanya dong, Ma. Ini untuk kebaikan kita semua kok.
Mama gak kasihan sama aku. Mama gak kasihan sama papa.
Mama juga gak kasihan sama Elsa. Elsa akan terus tersiksa, Ma.
Mau sampai kapan mama kayak gini terus?
Mau sampai kapan mama ada di sini?
Catherine, kamu kenapa bisa kasih bukti itu ke dia?
Kalian kenal di mana?
Kayaknya nggak penting soal itu. Yang terpenting buktinya udah sampai ke.
Tangan polisi. Saya bicara dengan Catherine, bukan dengan Anda.
Jadi waktu itu aku sama Kak Angga sempat ngobrol-ngobrol di kafe. Terus pulang.
Dari kafe kita pisah, aku naik taksi, ada trouble sama taksinya. Sampai akhirnya aku.
Harus turun pinggir jalan. Ya udah, pas lagi nungguin taksinya, tiba-tiba.
Dia turun, terus dia bilang sama aku kalau dia dengar semuanya yang.
Tadi aku omongin sama Kak Angga. Masalah pembunuhan Roy, Bu Sarah, sampai seberapa.
Yakinnya aku kalau Bu Sarah itu bukan pelaku sebenarnya. Terus ya udah, Nino minta.
Awalnya aku males lah, ngapain ceritain sama orang gak kenal.
Cuman Nino ngasih kartu nama ke aku.
Ya, setelah aku pikir-pikir, kayaknya nggak adil deh buat Bu Sarah.
Kalau memang bukan dia pelakunya, kenapa harus dia yang menerima ganjaran semua ini?
Jadi desisi terbaik ya hubungi Nino.
Agar polisi bisa menangkap pelaku sebenarnya.
Angga sempat cerita soal ini ke saya.
Tapi ceritanya belum selesai, Ma.
Iya, emang aku belum cerita lengkap juga sama Kak Angga.
Udah selesai ceritanya?
Kayaknya saat ini kalau Anda tidak suka sama saya.
mungkin bisa dikirimkan
Kita fokus sekarang soal penyelidikan.
Sepertinya sekarang Anda benar-benar berbalik arah ya.
Anda sekarang ingin membongkar semua kebohongan istri Anda.
Yang Anda bela dulu.
Saya harus ungkap semua itu.
Terlepas dia Elsa atau bukan.
Seperti yang saya bilang tadi.
Setelah satu kebenaran terungkap.
Saya akan kejar terus kebenaran berikutnya.
Terus saja Anda berharap dan bermimpi.
Jadi Bu Sarah masih menyangkalnya?
Dengar Gustaf.
Kalau Bu Sarah masih menyangkalnya,
Kami akan menggali bukti baru.
Karena ada seorang saksi.
Yang melihat Bu Elsa pada malam itu.
Mengubur sesuatu barang.
Di suatu taman.
Sakit, mah. Kagetin aja sih.
Bukan kantong apa-apa, Mah. Ini sampah. Aku mau buang sampah dulu ya.
Jangan-jangan kantongan itu berisi barang bukti Elsa.
Udah, Ma. Udah sayang. Cukup.